Kami awali informasi pagi ini dari Purwakarta, Jawa Barat.
Kecelakaan maut terjadi di jalur arteri Bandung, Jakarta, Purwakarta.
Seorang pengendara sepeda motor tewas tergilas saat mencoba menyalip sebuah truk tronton.
Kemacetan sempat terjadi karena korban tidak segera dievakuasi.
Warga Kampung Cimuntuk, Kecamatan Sukatani, Purwakarta, Jawa Barat,
Tidak berani mengevakuasi dan membiarkan korban tergeletak di bawah truk tronton.
Sambil menunggu polisi datang, warga hanya memindahkan sepeda motor milik korban.
Kondisi ini membuat macet arus lalu lintas dari arah Bandung menuju Jakarta maupun sebaliknya.
Korban baru dievakuasi ke RSUD Bayu Asih Purwakarta setelah petugas Polsek Sukatani datang.
Tidak ditemukan identitas pada tubuh korban.
Polisi hanya menemukan selembar kertas bertuliskan nama Nurleli, usia 40 tahun,
Warga Kampung Tajur, Desa Sindanglaya, Kecamatan Sukatani, Purwakarta.
Menurut saksi mata, korban yang melaju dari arah Bandung menuju Jakarta mencoba menyalip truk.
Naas, stang motor korban bersenggolan dengan truk.
Lain yang datang dari arah berlawanan.
Korban pun jatuh dan tergilas truk yang disalipnya.
Ini nyalip ke sambar sama yang dari sana.
Sama truk pasir juga kena stangnya, jatuh.
Ini udah nggak keren soalnya kan.
Ini muatannya berat.
Satu arah bareng-bareng, cuman dia nyalip truk ini.
Dari sana datang truk juga.
Senggol stangnya langsung masuk kolong.
Sepeda motor korban dan truk tronton diamankan ke Mapolsek Sukatani.
Dian Firmansyah, Purwakarta.